Aku untuk pulang ke Pajajaran.
kita akan memberikan ujian bug ke tersebut
Mandragini milikku.
Tidak ada apa-apanya dibandingkan pedang giok ini.
Sebelum pedang ini memenggal lehermu.
Kehebatan prajurit bukan letak pada kekuatannya.
Tapi kepada siapa yang memegangnya?
Selamatkan Gusti Prabu.

Kau bukan lawanku.
Sekarang terimalah kematianmu.
Sekarang aku akan mengalahkan dua orang sekaligus.
Aku harus lepas dari jurus ini. Akhirnya aku bisa.
Bisa lepas.
Ya Allah, dahsyat sekali kekuatan pedang ini.
Akan kucoba lawan dengan jurus Suket Kalanjana.
Tulungan Nyimas Ratih, Nyai.
Nyi Iroh akan menyalurkan hawa murni untukmu.
Tolong carikan daun jumputan dan daun delima.
Aku akan membuat ramuan untuk membuat Nimas Ratih.
Atuh kajauhan, Nyai, ka istana mah atuh.
Atuh sing mikir we atuh.
Cari saja di sebelah sini pasti ada.
Baik atuh, Nyai, mun kitu mah.
Aduh, ya Allah, ya Rabbi, astagfirullahaladzim.
Kamu teh ke mana wae atuh panon teh?
Ke sana tuh.
Ternyata kekuatan pedang Gio.
Milik Raka Walang Sungsang.
Sungguh luar biasa.
Apalagi berada di tangan orang jahat seperti Nyi Rompang.
Tapi pedang giok ini menurut pada.
Apa boleh buat?
Aku harus mengeluarkan pedang Zulfikar.
Meski harus merusak pedang giok nantinya.
Nyi Rompang tidak boleh menggunakan pedang itu.
Untuk kejahatan lebih lama lagi.
Ada apa dengan wajahku?
Ingin berubah dengan wujud aslinya.
Ini masih sore.
Ada apa semua ini?
Kekuatan pedang ini sangat luar biasa.
Tidak boleh sampai jatuh ke tangan orang jahat.
Tapi bagaimana pedang itu bisa jatuh?
Padahal setahuku.
Pedang itu berada di tangan Raka Walangsungsang.
Pedang ini tidak mudah ditaklukkan.
Aku harus menggunakan hawa murni.
Aku untuk pulang ke Pajajaran.
Jurus bajing kiringku ternyata sulit untuk menandingi jurus wanita bodoh ini.
Senang hati. Ternyata kalian
Apakah Nimas Rati baik-baik saja?
Nimas teh sudah saya tangani dengan baik.
Dan tinggal hanya butuh waktu pemulihan saja.
Menolong Gusti Prabu Siliwangi.
Aku tidak apa-apa.
Karena Gusti Prabu Siliwangi teh terikat oleh ikatan khusus dari mantra Nyi Iroh.
Dan hanya Nyi Iroh yang bisa melepaskannya.
Tenang saja, Ratih mah percayakan sama Aman.
Biar Ratih saya jaga sama Kak Aman sama Ki Amin.
Leres pisan, Raden.
Baiklah kalau begitu.
Aku percayakan Nimas Rati kepada kalian. Baik, Raden. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bekerja sama dengan seorang pendusta sepertimu.
Hanya orang bodoh yang mau melakukannya.
Kau akan mendapatkan banyak sekali keuntungan dengan kerjasama ini.
Aku akan memberikanmu seperempat wilayah Pajajaran.
Jika kau mau membantuku. Bagaimana?
Kalau aku ingin seluruhnya? Seluruhnya.